Tim Basarnas gabungan TNI Polri terus mencari 22 korban kapal ikan.
Yang tenggelam usai dihantam gelombang tinggi di perairan Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Proses pencarian terhadap korban kapal dilakukan oleh Basarnas.
Yang saat ini menyisir sekitar Pulau Rajuni dan Kayuadi.
Pencarian terhadap korban kapal di hari kedua mulai pukul 7 pagi.
Pihak Basarnas dan gabungan TNI Polri menyisir di sekitar dua pulau.
Yakni Pulau Rajuni dan Pulau Kayu Adi, Kecamatan Taka Bonerate.
Sebelumnya, korban selamat terakhir kali ditemukan di sekitar pulau ini.
Basarnas juga berkoordinasi dengan warga sekitar dan juga kapal yang melintas di perairan Selayar.
Untuk menginformasikan jika menemukan korban.
Kita berfokus di antara Pulau Rajuni dan Pulau Kayuadi.
Di mana Pulau Rajun ini adalah penemuan terakhir pada sore pada pukul 17 sekian.
Kemarin telah ditemukan satu korban selamat.
Dan pencarian ini juga kita telah menginformasikan kepada.
Apabila melihat korban, mohon untuk dilaporkan atau langsung dievakuasi.